Inilah Ramidi yang akrab disapa Abah Kuda Lumping oleh warga sekitar. Ya, Abah hanyalah
Seniman jalanan yang sehari-hari turun ke jalan mengharapkan rupiah dari atraksi yang ia tampilkan.
Kegiatan Abah Ramidi dimulai sejak pagi hari. Berdandan lengkap dengan lipstik dan
Perona pipi menjadi keseharian Abah yang telah dikaruniai lima orang anak ini.
Setelah menyantap beberapa potong tempe goreng.
Buatan sang istri, Abah pun siap memulai hari dan mengais rezeki.
Abah biasanya berkeliling ke beberapa kompleks perumahan di Kota Tangerang.
Beberapa area yang cukup dekat Abah tempuh dengan berjalan kaki.
Sementara beberapa titik lain ditempuh Abah menggunakan angkutan umum.
Pagi ini Abah berkeliling mengais rupiah di sekitar Kecamatan Ciledug, Kota Tangerang. Rumah.
Demi rumah, toko demi toko Abah sambangi. Abah sesekali menghentak-hentakan kaki mengikuti.
Irama musik yang keluar dari pengeras suara yang ia bawa. Hari ini panas begitu terih membakar kulit.
Abah beberapa kali terpaksa berhenti untuk beristirahat.
Selain panasnya cuaca yang membuat Abah mudah lelah.
3 tahun terakhir Abah mengalami gangguan pernafasan.
Yang membuatnya sering mengalami sesak nafas ketika terlalu lelah.
Awalnya itu batuk.
Batuknya hilang, tinggal sesek itu.
Padahal udah berobat ke mana-mana saya itu.
Ya nggak pernah, Kak.
Paling ya kalau lagi ngamen.
Berhentilah.
Berarti kan longgar lagi, angkat lagi gitu.
Pulang, Pak, pas lagi sesak nafas? Ya belum dapat duit, Pak. Belum dapat duit.
Bahkan Abah dan sang istri yang kala itu masih mendampingi Abah di jalan pernah.
Tak memiliki uang sepeser pun untuk sekadar ongkos pulang ke kontrakan.
setawar tawarin warung warung tuh
Tawarin warung.

setawar tawarin warung warung tuh
Jam tangan buat ongkos pulang, mau pulang nggak punya duit gitu.
Terus, oh nggak ada duit Bu, katanya.
Aduh, enggak banyak-banyak Bu, buat ongkos doang.
Ongkosnya kan dari sini Ciledug cuma 8.000.
Ya 8.000 juga nggak apa-apa, Bu, gitu.
Gak ada duit, ya udah kalau nggak ada duit.
Terus ganti lagi.
Abah sebetulnya ingin menghabiskan hari tuanya di kampung halaman bersama sang istri.
Di Desa Sidamulya, Cilacap, Jawa Tengah.
Tapi di sana dengan usianya yang sudah 71 tahun.
Hampir tak ada pekerjaan yang kuat Abah lakoni.
Ketika masih muda, Abah adalah seorang pekerja serabutan di desa.
Namun ia begitu mencintai seni kuda lumping.
Bahkan sedari muda, Abah telah aktif melakoni pertunjukan.
Seni kuda lumping bersama warga desa lain.
Rombongan kan, rombongan kuda lumping orang 11 gitu.
Ya nggak ada sih, kalau nggak pada mencar sendiri-sendiri.
Ada yang di Senen, ada yang di Kemayoran gitu.

abah sebetulnya tengah sakit
Hubungan ada pecah sendiri-sendiri gitu.

Namun ia paksakan diri untuk bekerja lantaran.
Berbagai kebutuhan sehari-hari yang tak bisa ditunda.
Meski terkadang kekurangan uang.
Bahkan hanya sekedar untuk bertahan hidup.
Abah enggan berpangku tangan atau minta pada siapa pun.
Termasuk pada anak-anaknya.
Anak udah rumah tangga, tapi kan ya anak juga kan.
anak itu juga kurang
Ya belum mapan bener sih.
Jadi ya nggak enak lah.
Upahan juga anak sih.
Nanti kecuali kalau udah nggak bisa sama kerja sama sekali lah baru ke tanah.
Pagi hingga siang ini Abah telah mengantongi uang Rp24.000.
Abah berharap hari ini bisa mendapat uang setidaknya Rp40.000.
Ya, dianya kan orang nggak punya ya, jadi ibu gimana kalau posisi ibu begitu kan ya, ibu tolong dah.
Ya dia kalau sebelum itu kan kalau ngamen kan namanya ngamen nggak tentu ya ada pendapatannya berapa.
Ironisnya, Abah bahkan pernah 2 pekan tak mendapat uang sama sekali ketika awal pandemi COVID-19.
Ya, jalan-jalan kan ditutup, nggak bisa ngamen kita.
Dan ditutup semua kan.
Berapa lama nggak dapat duit, Bang?
Sekitar 2 minggu lah.
Ya, cuman makan apa adanya aja, asal ada.
sampai minjem juga
Sampai.
Minjem juga, Bah, berarti.
aku mau makan
aku mau makan
Bang.
Pada hari tuanya, doa dan harapan Abah sederhana saja.
Ia dan sang istri diberi kesehatan oleh Yang Maha Kuasa agar bisa saling menjaga saat hari tua mereka.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang, Banten.